Dengan kehilangan kaki saya sepertinya malah dikembalikan menjadi manusia seutuhnya dibandingkan.
Sewaktu saya mempunyai kaki, dalam tanda kutip, orang menganggap saya itu sampah. Tidak.
Ada artinya. Saya banyak memberikan inspirasi orang, katanya semangatnya tinggi.
Tak ada yang membuat Peri Santoso hidup selain dengan bekerja keras. Hal ini dilakukan Peri.
Meski hidup dengan keterbatasan.
Sebagai seorang disabilitas. Kondisi ini tidak didapati Peri sejak lahir.
Usia 41 tahun ini baru menjadi disabilitas sekitar 11 tahun yang
Lalu. Tahun 2010, Peri terjatuh dari gerbong kereta di Stasiun Lempuyangan, Yogyakarta.
Saat akan kembali bekerja sebagai teknisi di sebuah sekolah swasta di Jakarta Selatan, kakinya.
Di antara gerbong kereta dan peron stasiun.
Yang membuat kedua kakinya harus diamputasi.
Saya mengalami masa yang berat.
Murung diri dan menyalahkan Tuhan.
Itu selama 2 tahun.
Dari 2010 sampai dengan
Saya belum bisa menerima diri saya.
Saya belum bisa berdamai dengan diri saya.
Ya cenderungnya saya lebih banyak menyalahkan.
Keluarga, orang tua, menyalahkan Tuhan, dan lain sebagainya.
Belum bisa berdamai dengan diri saya sendiri.
Salah satu dukungan besar untuk bangkit datang dari sahabat masa lalunya.
Yang menggalang dukungan untuk Peri.
Teman teman SMA Peri bahkan pernah mencarikan kaki palsu untuknya.
Gitu kan masih mending bisa.
Dua-duanya lagian sampai pangkal sini kan.
Mas Budi kok kayak berkaca-kaca kenapa?
Namun, kaki palsu ternyata tidak memberi banyak manfaat untuk pergerakan Peri.
Seiring bertambahnya usia dan badan yang terus mengecil.
Kaki palsu ini sudah tak sesuai lagi dengan ukuran kaki Peri.
Peri lebih nyaman bergerak di atas roda.
Peri punya dua kursi roda sejak kakinya diamputasi.
Keduanya, donasi dari pihak-pihak yang peduli dengannya.
Kalau ini suka kesulitan nggak, Mas?
Turun ya.
Ya, ini sudah di anu untuk.
Aksesnya.
sudah diiring gitu ya
Sudah Miring. Nyaman.
Gitu ya. Iya, nggak gitu.

Pergi-pergi suka repot gitu nggak sih?
Ya, nempatin kursi rodanya, Om.
Sepeda motor saya kan belum ada.
Dulu kan di setel untuk tempat bersih-bersihnya belum ada.
Di rumahnya, Peri lebih sering bergerak dengan cara mengesot.
Kedua kaki yang diamputasi hingga hampir ke pangkal paha.
Praktis membuat hidup Peri mengandalkan.
Kedua tangannya. Termasuk.
Melukis. Yang.
lalu mulai mengangkat pintu pintu
Sehari-hari.
tak pakai kerja
ntar berjualan kamar baru
Sebuah penganan khas kampungnya Lemburrejo.
Desa Gatak, Kecamatan Delanggu, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Berjualan makanan yang sudah eksis sejak 7 dekade lalu ini.
Sebenarnya sudah pernah dilakukan Peri sejak dia masih SMP hingga SMA.
Peri kadang juga manggal di beberapa lokasi yang tak jauh dari rumahnya.
Aktivitasnya ini dilakukannya dengan menggunakan sepeda motor metik.
Yang sudah dimodifikasi menjadi roda tiga.
Di luar rumah, sepeda motor ini adalah kaki untuk bisa memudahkan segala mobilitas Peri.
Usai berjualan lumpia, Peri melanjutkan berjualan angkringan.
Atau yang biasa juga disebut dengan hik, mulai sore hingga jam 3 dini hari.
Peluh lelah kerjanya.
Hanya mampu untuk bertahan melanjutkan hidupnya.
Supaya bisa makan esok hari.
Mas Ferry itu, nah, kalau saya itu.
Pripun nggih? Seperti provokator.
Bisa bertahan hidup sampai hari ini.
Membuat Peri tenggelam dalam perenungan terdalamnya.
Hidupnya dikelilingi orang orang baik.
Yang mau berbuat baik untuknya.
Pendukung terbesarnya adalah Siti Daumi.
Yang setia mendampingi Peri dalam hidup.
Umi mengikat janji menjadi belahan jiwa Peri sejak 2000.
Atau 4 tahun sebelum tragedi kecelakaan.
Yang merenggut kedua kaki Peri.
Ya udah, barangkali ini kehendak Tuhan.
Udah saya terima, tapi terima-terima itu saya tetap terpukul.
Tetap batinnya tetap nangis terus.
Nggak, pengennya kayak seperti teman-teman.
Suami masih woto, kakinya masih woto.
Bisa jalan-jalan, boncengan bareng gitu.
Sempat berpikir meninggalkan Peri.
Bahwa Peri adalah cinta sejatinya.
Umilah yang selalu.
Menemani Peri dalam suka dan duka.
Emang udah janji sama suami saya.
Aku sampai kapan pun tetap sama kamu.
Aku akan dampingin kamu.
Aku setia sama kamu, aku sayang sama kamu.
Walaupun gimana juga saya terima apa adanya kamu.
Makanya semangat karena ada saya, aku bilang gitu.
Mobile Legend.
hah mau beli aja
mau beli aja

Peri dengan segala kesibukannya.
Sesungguhnya tetap menjalankan kodratnya sebagai laki-laki biasa.
Ia adalah bapak bagi empat orang anaknya.
Dan kakek bagi dua cucu yang saat ini tinggal bersamanya.
Ya, bagi keluarga besarnya.
Peri adalah kebanggaan.
Termasuk bagi almarhum ibunya, Sri Lestari.
Kemungkinan besar ibu sangat bangga melihat keadaan saya sekarang ini.
Karena warga, terutama ibu saya, sangat pesimis.
Sampai di akhir hayatnya pun memikirkan bagaimana nasibnya si Ferry ini.
Mencari nafkahnya, kehidupannya.
Itu sangat membebani pikiran ibu waktu dari awal kejadian sampai berproses saya menjadi disabilitas.
Yang dipikirkan ibu cuma masa depan saya.
Bagi Peri, keluarga adalah tempatnya untuk selalu kembali.
Namun Peri sadar bahwa hidup harus selalu menebar manfaat dan cinta bagi orang lain.
Berbeda dengan orang kebanyakan yang libur setiap akhir pekan.
Peri memilih libur di hari Rabu.
Namun libur bagi Peri berbeda dengan liburnya kebanyakan.
Kebanyakan orang.
Peri tidak berpangku tangan.
Ia menghabiskan waktunya bersama Sanggar Mewarnai Dunia.
Yang didirikannya 3 Maret 2012.
Sanggar lukis ini diadakan berpindah tempat.
Dan salah satunya di rumah kerabat Peri di kampungnya.
Mulai jam 9 pagi hingga jam 12 siang.
Peserta sanggar ini adalah para penyandang disabilitas di Kabupaten Klaten.
Apa ya?
Dengan segala keterbatasannya.
Inisiasi Peri ini mendapat apresiasi.
Selain di sanggar yang dibuatnya sendiri.
Peri juga cukup aktif di sejumlah organisasi penyandang disabilitas.
Dari tingkat desa hingga kabupaten.
Mas Ferry itu, nah kalau saya itu.
Tapi bagus itu Pulau Kotar.
Dan saya itu tidak mampu.
Karena Mas Ferry yang saya ngoyak-ngoyak.
Mau support ayo.
Gawe budaya, gawe acara cethik geni itu lebih bagus.
Bagi komunitas-komunitas yang diikutinya.
Peri punya peran penting.
Dan bermanfaat bagi sesamanya.
Itulah nafas hidup Peri saat ini.
Fisiknya memang tinggal separuh.
Tapi semangatnya tetap utuh.
Dan bahkan menularkan energi positif kepada orang lain.
Saya sepertinya malah dikembalikan menjadi manusia seutuhnya.
Sewaktu saya mempunyai kaki.
Dalam tanda kutip.
Orang menganggap saya itu sampah.
Tidak ada artinya.
Saya banyak memberikan inspirasi orang.
Katanya semangatnya tinggi.
Untuk bisa berkegiatan ke sana kemari.
Peri sangat bergantung dengan sepeda motornya yang kini makin tua.
Belum lagi ditambah beban modifikasi khusus untuknya.
Kuda besi ini terasa makin kelelahan.
Dengan tingginya aktivitas Peri.
Saya adalah manusia di atas roda.
Banyak dihabiskan di atas roda.
Saya sangat alergi sekali untuk menyusahkan orang.
Jadi sedikit banyak kendala motor saya.
Itu menghambat aktivitas saya.

Inilah kondisi bila saat-saat sulit.
Jemputan ya, kira saya tak dandani.
Dalam kondisi ini, pamannya Basuki akan selalu datang menjadi malaikat penolong.
Hanya satu bengkel sepeda motor yang selama ini menjadi langganan Peri.
Yaitu bengkel 99 milik Aden.
Cepet helmnya, Bang. Iya. Ya, terus ya boncengan nih, Bu. Ya.
Menurut dia, tak semua bengkel bisa dan mau memperbaiki kerusakan sepeda motornya.
Hanya Adenlah yang selama ini telaten melayani.
Tanpa membayar alias gratis.
Udah bekerja susah-susahan kayak gitu.
Lihat kondisinya ya rasanya gimana gitu kan.
Aden menyebut memang sudah saatnya sepeda motor Peri diganti dengan yang baru yang lebih mumpuni.
Sebetulnya harus ganti yang lebih baru karena udah tua.
Dan ini gimana caranya tua ini bisa berjalan lagi normal ya, sementara ya ditangani kayak gini dulu.
Seberapa sering, Mas, terjadinya?
Kerusakan itu mungkin setiap berapa kali dalam sehari atau berapa kali dalam sepekan gitu misalnya.
Ya seminggu sekali pasti ada ya trouble.
Kalau nggak aki tekor, kehilangan kompresi, tahu-tahu mogok di jalan.
Yang sering ya kehilangan kompresi karena kenapa saya udah oplok-oplok.
Motornya yang sering rusak pun sebenarnya beresiko bagi keselamatan Peri.
Kendalanya ya motor, kadang macet di jalan, apalagi dalam pertengahan itu, tengah sawah itu.
Macet, nggak ada orang. Sempat jatuh sampai pulang, sampai subuh.
Terus ke mana nih orang kok nggak pulang-pulang, di mana?
Ternyata nunggu orang nulungin.
Nah, ternyata kok jatuh sampai jam 4.
Baru pulang ke rumah.
Kondisi kendaraannya ini sebenarnya sudah diketahui oleh orang orang dekatnya.
Mereka tahu dengan kondisi ekonomi Peri yang serba pas-pasan.
Membeli sepeda motor baru adalah sebuah utopia. Mami.
Mas Peri ini termasuk keluarga enten.
Ngoten mbok menawi pun dipun gantosi.
Gandeng ekonomine nggih pas-pasan, nggih sawontene mawon niki.
Umpama digantosi di angsal bantuan matur nuwun.
Sangat nih. Amin, amin. Kalau benar-benar jatuh rezeki Mas Peri.
Kami akan bersujud, benar senang banget.
Meski ada orang baik di sekitarnya yang selalu menolong.
Peri tetap ingin mandiri tanpa banyak merepotkan orang lain.
Meski harus membatasi pergerakannya.
Saya adalah manusia di atas roda.
Aktivitas saya, mobilitas saya banyak dihabiskan di atas roda.
Kemudian prinsip saya awal tadi.
Saya sangat alergi sekali untuk menyusahkan orang, merepotkan orang.
Jadi sedikit banyak kendala motor saya itu menghambat aktivitas saya.
Meski dikelilingi oleh orang-orang baik yang selalu ada untuknya.
Peri butuh sayap-sayap lain yang bisa mengangkatnya.
Ada satu harapan besar bila impian mendapat sepeda motor baru ini terwujud.
Peri tak ingin kebaikan orang lain berhenti di dirinya.
Ia akan selalu meneruskan kebaikan itu kepada orang lain.
Dan begitu seterusnya hingga bumi diliputi orang-orang yang berbuat baik.
Ya.
Saya juga saudara senasib sepenanggungan saya.
Saya harus bisa mengangkat harkat dan derajat mereka.
Karena saya juga telah menerima banyak manfaat dari apa yang telah saya alami sampai saat ini menjadi disabilitas.
Saya juga ingin menularkan apa yang kebaikan orang lakukan kepada saya.
Saya ingin berbagi kebaikan.